Inilah video amatir milik MH, korban penganiayaan yang juga kernet truk saat tersangka RF 33 tahun warga Kecamatan Berbah, Sleman, Yogyakarta.
Melakukan penganiayaan dan pengancaman terhadap rekannya EL, sopir truk.
Kejadian tersebut terjadi pada pertengahan bulan lalu, 17 April 2023 di Jalan Nasional Yogyawates, Kulon Progo, Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Usai melakukan penganiayaan dan pengancaman, tersangka kemudian kabur ke arah Purworejo yang kemudian menembakkan airsoft gun ke arah kabin truk.
Pasca kejadian, korban langsung melapor ke pihak kepolisian Resor Kulon Progo.
kini tersangka rf akhirnya menangkap ru
Akhirnya berhasil diamankan petugas seminggu setelah kejadian 25 April lalu di rumahnya tanpa perlawanan.
Saat press release pada Selasa siang, tersangka mengaku khilaf dan terpancing emosi lantaran tidak terima kendaraannya dipepet dan disalip oleh korban.
Sedangkan senjata airsoft gun dibeli dari klub menembak.
Kanan, hingga saya hampir terjadi kecelakaan.
Setelah itu terjadi.
Berapa kali Mas mukul?
Cuma satu kali.
Satu kali. Terus sempat menodongkan pistol ini?
Dari tangan tersangka, petugas mengamankan barang bukti di antaranya satu pucuk senjata airsoft gun, sebuah magazine berisi 8 butir gotri.
Dan terjadi perdebatan.
Kemudian tersangka juga sempat mengeluarkan airsoft gun dan memukul ke
Dahi pelapor hingga pelapor mengalami luka di bagian dahi.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, kini tersangka mendekam di sel tahanan Mapolres Kulon Progo dan terancam hukuman maksimal 2 tahun 8 bulan penjara.